Dirjen Perlindungan Konsumen dan Tertib Niaga Kementerian Perdagangan.
Memusnahkan ribuan minuman alkohol dan barang ilegal lainnya di Makassar, Sulawesi Selatan.
Selain untuk memberi efek jera,
Pemusnahan barang yang diperoleh dari pengungkapan di sejumlah daerah di Sulawesi Selatan ini.
Sebagai upaya melindungi industri dan produk dalam negeri lainnya.
Pemusnahan barang hasil pengungkapan Direktorat Jenderal Perlindungan Konsumen dan Tertib Niaga.
Atau Dirjen PKTN Kementerian Perdagangan Republik Indonesia ini dilakukan di Makassar Rabu siang.
Dalam pemusnahan yang dihadiri sejumlah mitra PKTN seperti Polri, Kejaksaan Tinggi, Bea Cukai hingga BIN ini.
Tim gabungan memusnahkan ribuan botol minuman beralkohol dan sejumlah produk impor yang dianggap melanggar aturan importasi.
Barang sitaan ini dikumpulkan selama 2 bulan terakhir dari berbagai tempat di Kota Makassar.
Makassar, dan daerah lainnya di Sulawesi Selatan.
Pemusnahan minuman beralkohol dilakukan secara simbolis dengan menuang dan membuang botol kemasan minuman beralkohol ke dalam tong pembuangan.
Selanjutnya, pemusnahan akan dilakukan oleh tim PKTN di tempat yang telah disiapkan.
Selain itu, pemusnahan barang impor ilegal seperti sepatu impor dan perlengkapan pertanian dilakukan dengan cara dirusak menggunakan mesin pemotong. Dan syukur kami haturkan kehadiratmu.
Total barang sitaan ini bernilai lebih dari 460 juta rupiah.
Barang ilegal ini disita karena tidak memenuhi persyaratan Kementerian Perdagangan dalam proses importasinya.
Seperti standar nasional Indonesia dan berbagai standar lainnya.
Selain itu, pemusnahan ini bagian dari upaya perlindungan industri dalam negeri, khususnya produksi alat pertanian yang banyak diproduksi di dalam negeri. Mengawali acara, marilah sejenak.
Pemusnahan secara simbolis dipimpin oleh Dirjen PKTN Kemendag, Ferry Anggrijono, yang diikuti perwakilan mitra Dirjen PKTN.
Ya, salah satunya kegiatan ini untuk memberikan efek jera dengan cara yang mudah, singkat, ya, tidak melalui proses penyidikan yang panjang.
Karena di dalam ketentuan peraturan kami, ya, pelaku usaha yang melakukan kegiatan melanggar peraturan itu diminta untuk menarikkan barang atau melakukan.
Melakukan pemusnahan. Proses penyitaan dan pemusnahan.
Produk yang melanggar peraturan bagian dari kerja Kementerian Perdagangan Republik Indonesia untuk melindungi konsumen dalam negeri.